Ratusan pengungsi gempa bumi di Pulau Ambon yang terjadi 26 September lalu masih bertahan di gunung.
Ya, para pengungsi sangat membutuhkan bantuan untuk bertahan di tempat pengungsian.
Ratusan pengungsi gempa Pulau Ambon 26 September lalu masih bertahan di gunung.
Di antaranya adalah warga Desa Paso, Kecamatan Baguala, Kota Ambon,
Yang masih menempati sejumlah tenda di Gunung Waimahu pada Minggu siang.
Warga sudah mengungsi di gunung selama 4 hari terakhir.
Para pengungsi sangat membutuhkan bantuan untuk bertahan di tempat pengungsian.
Saja, kalau dari Kotamadya belum ada. Kalau par makang minum ini batani makanan hutan ka pemberian? Katong bali sandiri. Bali sandiri? Bali sandiri. Oh, bali sampai skarang balong ada bantuan yang dari Kotamadya sama provinsi. Selain bertahan di gunung, ada juga warga yang menetap di pengungsian yang berada di sejumlah ruas jalan kota.
Misalnya di sepanjang Jalan Menuku.
Pemerintah Provinsi Maluku menyatakan pendistribusian bantuan akan dilakukan secepatnya.
Siapkan dalam satu paket.
Dalam paketnya itu ada beras, ada sarimi ya, ada sardin, kemudian ada tenda, ada selimut dan.
Mudah-mudahan hari ini bisa terdistribusi lah teman-teman di kabupaten.
Kalau di kota sudah distribusi, Pak.
Di kota juga ada, jadi kita ada tadi malam dengan pesawat khusus.
Dikirim dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana ke kita.
Di Kota Ambon terdapat 51 lokasi pengungsian yang tersebar di 5 kecamatan.
Sebagian bantuan sudah disalurkan ke sejumlah lokasi titik pengungsian.